Rektor Universitas Nusa Cendana Kupang, Profesor Fred Benu marah.
Hingga nyaris terlibat adu fisik dengan aktivis Forum Akademia NTT.
Dr. El Sidley dalam sebuah diskusi mengenai pemindahan laboratorium biomolekuler.
Yang beroperasi di gedung Rumah Sakit Universitas Nusa Cendana.
Amarah rektor diduga terprovokasi aksi banting tas yang dilakukan Elcid.
Karena disangka sebagai ajakan untuk berkelahi.
Beruntung, amarah rektor reda setelah seorang pemuka agama menasehatinya.
Diduga penyebab kemarahan lantaran pihak pengelola laboratorium.
Tidak mau menghentikan aktivitasnya.
Diketahui laboratorium tersebut telah dilarang beraktivitas oleh Dinas Kesehatan Kota Kupang.
Karena tidak memiliki dokter ahli patologi sehingga melanggar surat edaran Menkes.
Namun waktu berjalan terjadi beberapa perubahan.
Program-program ini memang tidak ada koordinasi yang baik.
Sehingga terjadi beberapa hal-hal yang memang.
Menanggapi kemarahan rektor, inisiator Laboratorium Biokesmas berkukuh tidak mau pindah.
Karena menurut mereka, lab hanya melakukan tes PCR dan tidak melakukan perawatan terhadap pasien.
Diperhatikan jika hari-hari ini nalar kedaruratan dikalahkan nalar administrasi para birokrat.
Baik di dalam pemerintahan maupun kampus, maka kami amat sesalkan.
Kami tidak akan menutup.
Atas polemik ini, pengelola Labkesmas meminta intervensi gubernur dan menteri kesehatan.
Mengingat tes PCR gratis ini sangat membantu masyarakat.
Kristongai, Nusa Tenggara Timur.